Kenalin, aku Billy.
Udah saling kenal kan?
Aku anter ya.
Selalu mengingatkanku sama Bening.
Terima kasih ya.
Udah bantuin saya jagain Aura.
Bahkan Auranya sampai ketiduran.
Saya nggak tahu.
Kalau nggak ada kamu gimana jadinya?
Kamu tahu sendiri kan?
Saya nggak punya pengalaman jagain anak.
Saya anterin kamu pulang aja ya.
Masih jam segini saya masih berani kok, Pak.
Kamu gak perlu.
Nganterin perempuan itu.
Mah, Naya udah bantuin kita jagain Aura.
Udah malam juga.
Iya Pak, nggak usah Pak.
Saya tadi udah bilang gak usah.
Kamu ngapain masih di situ?
Kok nggak ada angkutan umum ya?
Halo Mbak, sendirian aja. Permisi, Mas. Mau ke mana? Buru-buru amat sih. Mbak, lewat sini.
Ya sini. Itu kayak adanya Nesa deh.
buru buru amat sih
Kurang ajar lo.

Kamu nggak pernah di.

Hatinya Mbak Wati. Pantes, waktu itu aku lihat dia di sini. Kamu tinggal di sini? Benar. Terima kasih udah nganterin sampai di sini.
Kayak ada suara mobil.
Mbak Naya baru pulang.
Iya Bu, maaf terlambat pulangnya.
Soalnya tadi saya nganterin Aura dulu ke rumah sakit.
Tapi kata dokter nggak apa-apa kok, Bu.
Yaudah Mbak Naya masuk biar bisa istirahat ya.
Satu lagi kuncian gue buat dapetin uang dari Nesa.
Tasya masih tidur, Pak.
Saya sudah siapkan sarapan dan obat yang harus diminum sama Tasya.
Kalau ada apa-apa, Bapak bisa pencet belnya.
Saya permisi dulu, Pak.
tak ada apa apa
Papa nggak tahu harus gimana.
kamu harus bersikap lebih mudah
Papa tahu kamu sudah banyak menderita.
Papa sedih kalau kamu sakit.
Papa gak nyangka.
Anak sekecil kamu menderita kanker darah.
menderita kanker darah
Mau kehilangan kamu, Nak.
Papa akan ngelakuin apa aja.
Biar kamu sembuh.
Aku sakit kanker darah.